Ya, 45 finalis berkompetisi dalam ajang pemilihan Putri Indonesia Jumat malam lalu dan Farhana Nariswari Wisandana terpilih menjadi Putri Indonesia 2000.
Dan saat ini sudah ada Putri Indonesia 2023 yaitu Farhana. Selamat siang, Farhana.
Halo Kak Freddy, terima kasih ya udah diundang ke sini.
Ya, dan tentunya. Ini gimana nih kabarnya hari ini?
Oke, menyangka nggak sih bisa menjadi sosok yang terpilih Putri Indonesia 2000?
Baik, Kak Freddy, sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Putri Indonesia dan Mustika Ratu yang telah mempercayakan amanah dan title ini kepada saya.
Jadi setelah melewati proses karantina kurang lebih 2-3 minggu, Kak Freddy, di Jakarta dan di Lampung.
Jujur, target itu ada dari awal berkompetisi, mungkin untuk masuk top 3.
Tapi sama sekali nggak menyangka bahwa akan dapat juara satu.
Jadi sekarang masih agak-agak terkejut, tapi happy.
Happy juga karena memang kita biasanya kalau pasang target itu di bawahnya atau di bawahnya lagi baru dapat di atasnya gitu ya, Farhana.
Iya, karena harus tetap enjoy karantina gitu ya. Sangat menyenangkan.
Setuju. Ini kan berarti gelar pertama setelah 30 tahun Jawa Barat memenangkan juara satu Putri Indonesia.
Kesannya Farhana gimana? Bisa mewakili Jawa Barat, terus menjadi pemenang juara satu.
Iya, Kak Freddy. Jadi beberapa kali aku tuh lihat statistika pemenang Putri Indonesia begitu ya.
Kalau nggak salah provinsi terbanyak itu pemenang dari DKI Jakarta.
Kebetulan Jawa Barat itu pernah mendapatkan crown Borobudur yang hijau dan crown Borobudur yang biru.
Jadi first, second runner up sudah, tapi juara satu belum pernah.
Jadi aku cukup sangat bersyukur dan masih tidak menyangka, tapi tentunya senang sekali bisa membawa pulang mahkota ini ke provinsi tercinta.
Wah, tentunya.
Luar biasa sekali ya, bisa langsung menjadi juara satu.
Ini salah satu prestasi yang membanggakan untuk Jawa Barat.
Karena sebelum-sebelumnya seniornya juga ada yang pernah juara 2 dan juara 3 ya.
Si Kevin Liliana dan juga Jessica. Iya.
Jadi ini penerusnya sudah menjadi juara satu.
Nah, kira-kira apa sih yang menjadi persiapan khusus yang Farhana lakukan untuk mengikuti ajang Putri Indonesia?
Dan kenapa alasannya mengikuti ajang pemilihan Putri Indonesia?
Putri Indonesia itu ajang yang menilai tiga aspek.
Jadi ada brain, beauty, dan behavior.
Jadi aspek kecantikannya dinilai.
Kemudian juga kita nggak bisa datang dengan tangan kosong gitu, Kak Ferdi.
Jadi kita harus bawa advokasi atau kegiatan sosial, tergantung background kita masing-masing.
Nah, platform ini sih yang menarik untuk aku gitu.
Jadi di malam final itu masyarakat Indonesia menyaksikan 45 finalis.
Apa nih background mereka dan apa kontribusi mereka untuk masyarakat.
Nah, itu yang aku suka dari Putri Indonesia.
Jadi keberadaan kita itu bermakna gitu.
Ya, benar sekali, setuju.
Harus ada tujuannya, ada maknanya.
Nah, ada advokasi yang dibawa.
Kalau boleh tahu advokasinya tentang apa, Farhana?
Advokasi aku itu pendidikan kesehatan reproduksi.
Wah, ini penting juga ya.
Karena masih banyak masyarakat khususnya generasi muda yang tidak terlalu paham tentang kesehatan reproduksi.
Nah, tentunya ini sebagai dokter muda ya, Farhana ya.
Dan menjabat sebagai Putri Indonesia.
Kira-kira nih apa yang akan Farhana lakukan ke depannya dengan title terbaru sebagai Putri Indonesia?
Ya, senang sekali Kak Freddy.
Jadi aku itu memang senang sih berinteraksi dengan masyarakat gitu.
Sejak tahun lalu beberapa kali berkesempatan memberikan penyuluhan atau kegiatan sosial.
Untuk remaja-remaja di Jawa Barat mengenai kesehatan reproduksi.
Karena penting sekali untuk menyelesaikan berbagai masalah kesehatan reproduksi.
Jadi aku tuh sebenarnya pengen banget ikut Putri Indonesia.
Supaya punya platform, supaya lebih banyak orang tuh pay attention terhadap isu ini.
Dan mudah-mudahan aku bisa menebarkan awareness atau impact yang lebih besar lagi gitu kan.
Nah, tentunya itu bisa berdampak bagi lingkungan sekitar.
Itu adalah tujuan sebagai Putri Indonesia juga.
Dan pastinya ada momen-momen yang berat dialami oleh Farhana untuk mencapai title ini.
Sebagai Putri Indonesia.
Apa nih tipsnya ketika menjalani momen-momen berat tersebut?
Menjadi juara Putri Indonesia.
Sebenarnya ikut pageant itu ya menyenangkan sih.
Dan pada akhirnya yang menang atau kalah mungkin sudah ditentukan juri.
Dan kita nggak perlu bersedih kalau misalnya belum menang gitu kan.
Tahun lalu aku belum menang kebetulan di tingkat Jawa Barat.
Ternyata rezekinya tahun ini.
Kembali lagi ke personality kita masing-masing gitu kan.
Nggak ada kepribadian yang benar atau salah gitu kan.
Jadi yang aku suka dari teman-teman di beauty pageant tuh semuanya benar-benar percaya diri sih.
Confident dengan latar belakang mereka, kecantikan mereka.
Bahkan tahun ini tuh tema Putri Indonesia itu Redefine Beauty.
Jadi mau warna kulitnya apa pun, dari Aceh sampai Papua itu ada berdiri semua finalis Putri Indonesia.
Tentunya dengan karakter dan ciri khasnya masing-masing.
Wah, luar biasa.
Itu salah satu momen yang luar biasa di Putri Indonesia tahun 2023 ini.
Karena memiliki karakter yang berbeda.
Berasal dari provinsi yang berbeda.

Advokasi, visi misi yang berbeda juga.
Nah, tentunya ini untuk persiapan di Putri Indonesia.
Farhana sendiri memiliki waktu berapa lama sih untuk mempersiapkan diri melaju ke Putri Indonesia kemarin?
Kalau dari audisi sampai ke karantina itu kurang lebih 3 bulan.
Dan lumayan banyak persiapan yang harus dilakukan gitu.
Dari wardrobe, kemudian membuat video profile untuk mengangkat pariwisata provinsi kita gitu kan. Dan
Kalau Putri Indonesia harus menjalin relasi yang baik dengan pemerintah setempat dan masyarakat setempat gitu.
Nah, selain persiapan secara support dan lain sebagainya.
Adakah persiapan spesial nih yang dilakukan Farhana?
Mungkin catwalk dan lain sebagainya. Itu kan poin penting juga penilaian.
Setelah itu public speaking itu dilakukan juga.
Iya betul.
Karena ada sisi akademiknya mungkin gitu kan.
Tapi ada sisi entertainmentnya juga gitu kan.
Ada kita harus bisa bawain kostum.
Kemudian harus bisa dandan sendiri gitu setiap hari.
Karena nanti kalau ke ajang internasional kan harus bisa mandiri gitu kan.
Membawa nama baik Indonesia.
Jadi segala persiapannya itu dilakukan seluruh finalis sih.
Tapi dari setiap provinsi itu mudah-mudahan jadi bukan hanya kita yang berkompetisi.
Tapi seluruh masyarakat dari provinsi kita itu sama-sama berkontribusi dan mendukung kan.
Contohnya kemarin itu aku juga menampilkan ini kostum seni reak dari Jawa Barat gitu.
Jadi banyak banget aspek budaya dan pariwisata yang kita bawa juga.
Ya, tentunya ini sebagai tambahan informasi juga kepada masyarakat.
Oh, ternyata budaya Jawa Barat ada yang sejenis ini.
Jadi sama aku juga nari topeng.
Itu berarti latihannya berapa lama tuh nari topeng?
Bukan hal yang mudah. Lama.
kurang lebih karena kalau saya dulu juga pernah latihan naris
pernah nari topeng
Latihan nari seperti itu bukan hal yang mudah.
Karena perlu waktu yang berbulan-bulan untuk melatih kelenturan tubuh seperti itu.
Itulah hebatnya Putri Indonesia.
Harus segala bisa.
Multi talent ibaratnya ya.
Nah, tentunya kalau Farhana berbicara seperti karantina, tidaklah momen yang sebentar.
Bertemu teman-teman dari berbagai provinsi di Indonesia, deg-degan nggak sih ketemu musuh-musuh?
Ibaratnya rival-rival di karantina seperti itu.
Benar-benar sangat menyenangkan sih Kak, ketemu berbagai banyak teman-teman perempuan yang sama-sama berjuang di ajang Putri Indonesia.
Contohnya aku tuh punya teman sekamar orang Sumatera Selatan gitu kan.
Jadi sekedar ngobrol gitu kan, dia bawa makanan apa, aku bawa makanan apa.
Terus nanti hari ini harusnya kita itu bertukar souvenir misalnya.
Jadi benar-benar di ajang Putri Indonesia ini ada representasi keragaman perempuan Indonesia.
Dari Indonesia Barat, Tengah, Timur gitu.
Berarti sampai tukar-tukar souvenir juga, nyicip-nyicip makanan satu sama lain udah ya di sana.
Jadi kalau boleh tahu bawa apa kemarin kalau dari Jawa Barat?
Kalau souvenir aku tuh bawain teman-teman ini tas tas batik dari Oh, tas
Garut.
Jadi aku di karantina beberapa kali itu pakai tenun Garut, itu cantik banget.
Jadi beberapa kostum itu Kak Freddy di karantina Putri Indonesia.
Ada yang modelnya international gown.
Tapi banyak juga setiap hari kita harus pakai kain tradisional.
Supaya kita tunjukkan ke masyarakat dan dunia, provinsi kita tuh punya kain apa gitu.
Ya, wastra-wastra Indonesia itu begitu banyak dan istimewa dan harus dikenalkan ke kancah dunia tentunya, Farhana.
Nah, kira-kira ketika momen-momen bersama teman-teman Putri Indonesia lainnya.
Adakah momen yang paling tidak bisa dilupakan dan bikin kangen gitu ketika di karantina?
Jadi 2 minggu lalu itu kami jalan-jalan ke Lampung.
Iya, 45 finalis jalan-jalan ke Lampung, melihat keindahan alam di sana, icip-icip kuliner di sana.
Berinteraksi dengan masyarakat di sana dan sebenarnya di setiap tempat yang kami kunjungi gitu ya.
Mungkin yang tadinya kami tuh orang-orang biasa gitu kan, anak-anak kuliahan.
Selama karantina tuh jadi pusat perhatian terus.
Karena media sosial, terus namanya pageant lovers.
Yang setiap hari tuh bisa datang ke lokasi karantina gitu, say hi dan segala macam.
Jadi kita belajar interaksi di depan publik dan benar-benar terharu dengan dukungan dari orang-orang.
Baik, terima kasih Farhana untuk waktunya, Putri Indonesia 2000.
Tentunya ini menjadi salah satu inspirasi bagi wanita-wanita Indonesia untuk terus berkarya dan berprestasi ke depannya.
Sukses selalu untuk Farhana.
terima kasih kak
Dan selamat sekali lagi.